Alhamdulillah, ada aja rezeki.
Dari tadi kagak kelihatan.
Dari pagi juga nggak kelihatan, Pak RW.
Mungkin ada bisnis, Pak RW.
Gue puyeng kalau ngeliat dia di pos terus.
Tapi kan Indra nggak sendirian.
tepikan indra gak sendirian
Apa sih lu, Bris?
Kenapa kamu ngebiarin adik kamu ngebohongin mama?
Kalian kompromian sama papa.
Untuk gak jujur sama mama.
Kok tega sih, Dri?
Kalian gak bisa ngertiin perasaan mama.
Bener sih.
Mama kecewa tau gak sama kalian.
Beb, buka dulu, Beb.
Beb, kalau aku ndak ke sana.
Nanti siapa yang jagain dede bayiku?
Beb, Beb, dengerin dulu baik-baik, Beb.
Belum tentu Bu Aminah itu seneng kita ada di sana, Beb.
Bisa jadi kita ganggu Bu Aminah, Beb.
Bu Aminah seneng kok.
Beb, tidak ada orang yang mau ngasihin anak, Beb.
Aku tuh ndak masuk bikin kamu sedih, Beb.
Tapi aku sedih.
Ayo Beb, bukain pintunya, Beb.
Apa sih ribut banget?
Pisangnya udah pada dipanen.
Jangan-jangan si Mamat lagi nih.
Sekarang jadi RW nyolong pisang.
Gak mungkin, Mas.
tak mungkin mak
Panggil dia ke sini.
Iya, Mak. Assalamualaikum.
Mi, sarapan dulu.
Dek, ntar sebelum pergi panasin mobil dulu tuh.
Kalau lo pakai mobil, udah lo panggil aja si Toib.
Dari bapaknya tua.
Iya, gue tahu.
Jadi abang tetap mau bercerai?
Pertemuannya udah begini.
Semua bisa berubah nih.
Gak nyangka kalau akhirnya jadi begini.
Kita kagak tahu nih.
Semua bisa berubah.
Lo yang sabar ya.
Kalau lo begini terus.
Bukan mau balik lagi sama Bang Muhyiddinnya, bukan.
Rasa dihinanya.
Banget, kayak gak punya harga ini.
Kebangetan tuh perempuan.
Empi bakal cari tuh perempuan sampai dapet.
Ngapain begitu?
Itu perempuan harus tanggung jawab.
Itu perempuan udah bikin ibu kayak begini.
Udah bikin ibu cerai sama bapak.
Gak usah, gak usah.
Lu gak usah cari tuh perempuan.
Gak level, ibu gak mau urusan sama dia.
Ibu bukannya mau balik sama bapak lu, bukan.
Ibu ngerasa.
Gak ada harganya.

Ibunya bayangin ya.
Ceraiin lewat telepon.
Dari tadi kagak kelihatan.
Dari pagi juga nggak kelihatan, Pak RW.
Mungkin ada bisnis, Pak RW.
Gue puyeng kalau ngeliat dia di pos terus.